Ketua Umum Partai Gerindra sekaligus Presiden terpilih Prabowo Subianto menghadiri peringatan Nuzulul Quran dan buka puasa bersama keluarga besar Partai Golkar.
Acara digelar di kantor DPP Golkar Slipi, Jakarta Barat.
Prabowo Subianto tiba sekitar pukul 5 sore, disambut Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto dan sejumlah petinggi Partai Golkar.
Acara peringatan Nuzulul Quran dan buka puasa bersama keluarga besar Partai Golkar digelar di kantor DPP Golkar di Slipi.
Hingga kini belum ada informasi siapa saja tokoh-tokoh penting yang akan hadir.
Soal rencana pertemuan Prabowo Subianto dan Megawati, kita akan sapa jurnalis Kompas TV Mario Sarong yang berada di kantor DPP Golkar.
Mario, rencana pertemuan Prabowo Mega sudah ada detailnya kapan akan terlaksana dan apakah kemudian ini akan jadi ajakan untuk koalisi bersama, Mario?
Ya, Livi dan juga saudara, terkait dengan pertemuan kedua elit tersebut, Prabowo dan juga Megawati, memang hingga saat ini masih terus menjadi perbincangan.
Sebelum saya masuk ke situ, saya akan mengabarkan dulu yang terupdate di kantor DPP Partai Golkar, di mana baru saja tadi Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka datang ke kantor DPP Partai Golkar menyusul Presiden terpilihnya Prabowo Subianto.
Di mana langsung disambut oleh Ketua Umum Airlangga Hartarto dan juga pejabat Golkar lainnya.
Di mana memang hubungan kedua dari Partai Golkar dan juga Prabowo Gibran ini menarik untuk dilihat.
Dan juga ini dilakukan selanjutnya setelah kemarin Prabowo sempat berbuka bersama dengan Partai Demokrat.
Saudara, saya akan membagi dua bagian untuk menjelaskan hubungan Prabowo Gibran dan juga Partai Golkar ini.
Pertama terkait dengan soal jatah menteri, di mana hingga saat ini isu terkait permintaan jatah menteri masih terus bergulir antara Partai Golkar dan juga Prabowo.
Di mana untuk pertama kalinya beberapa saat lalu Ketua Umum Airlangga mengatakan bahwa Golkar meminta 5 jatah menteri karena merasa bahwa Golkar sudah bekerja keras untuk memenangkan Prabowo Gibran.
Dan juga setelah sekian lama isu tersebut akhirnya menguap dan pada akhirnya kemarin.
Airlangga mengatakan lagi bahwa sampai saat ini belum ada permintaan menteri dari Prabowo Subianto kepada Golkar.
Itu terkait dengan permintaan jatah menteri, saudara.
Yang kedua terkait dengan koalisi besar.
Saudara, hingga saat ini memang bukan tidak mungkin bahwa koalisi besar itu mungkin saja bisa terwujud.
Di mana sejak kemarin kita melihat langkah Prabowo Subianto beberapa hari lalu bertemu dengan ketua partai dan juga pernyataan-pernyataan yang disampaikan oleh pejabat-pejabat Gerindra lainnya.
Pertama terkait dengan kemarin pertemuan Prabowo dan juga Surya Paloh di kantor Nasdem.
Di mana Prabowo mengaku bahwa dia selalu meminta kepada Surya Paloh untuk bergabung dan memang
Surya Paloh bahwa 50-50, belum, tidak menolak dan juga tidak menerima, masih dalam pertimbangan.
Selain itu juga dari pejabat Gerindra lainnya, Habiburokhman, yang mengatakan bahwa Prabowo menginginkan bahwa P3 dan juga PKS ingin bergabung dengan koalisi Prabowo Gibran nantinya.
Ini yang disampaikan bahwa ini adalah permintaan Prabowo di mana ingin agar kedua partai tersebut bergabung.
Dan juga yang terakhir, menjawab pertanyaan Anda juga terkait dengan Partai PDI Perjuangan.
Di mana pertama kali isu tersebut dimunculkan oleh Bambang Wuryanto, Ketua Bapilu PDIP, yang mengatakan bahwa saat Prabowo mengunjungi Bendahara Umum PDIP,
Di situ tidak hanya peristiwa kunjungan yang terjadi, tetapi ada pembicaraan politik di situ.
Apakah pembicaraan politik terkait dengan apakah nantinya PDIP diajak untuk berkoalisi dengan Prabowo Gibran atau tidak?
Dan tetapi akhirnya Bambang Pacul mengatakan bahwa untuk keputusan oposisi maupun berkoalisi itu tetap di tangan Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Begitupun tadi Anda sudah mendengar sedikit terkait pernyataan dari Puan Maharani yang mengatakan bahwa tidak secara lugas, tetapi mengatakan bahwa insya Allah terkait dengan pertemuan Prabowo dan juga Megawati terkait dengan koalisi ini.
Hingga saat ini memang masih terus bergulir isi pertemuan dan juga pembentukan koalisi besar bersama dengan PDIP.
Bahwa jika nantinya koalisi besar ini terwujud dengan menteri, dengan kabinet yang berasal dari menteri-menteri yang berasal dari Prabowo.
Golkar mengatakan bahwa tidak mempermasalahkan jika memang pada akhirnya koalisi ini banyak diisi oleh partai-partai yang berada di koalisi Prabowo pendukungnya maupun yang dulunya berada di luar.
Sehingga Golkar melumrahkan hal tersebut.
Ini acara buka bersama masih terus berlangsung dan nantinya akan ada konferensi pers pernyataan langsung dari Prabowo.
Airlangga dan juga Gibran Rakabuming Raka.
Mario Sarong, terima kasih laporan Anda.